Kalau yang lain tidak mau, tidak masalah Pak Ketua. Kami aja.
Naskah draft rancangan Undang-Undang Cipta Kerja beredar dalam beberapa versi dalam waktu sepekan setelah disahkan pada sidang paripurna 5 Oktober lalu. PDI Perjuangan kami persilakan berbicara. Pak Benny Batara.
Pimpinan DPR memastikan naskah final RUU Omnibus Law Cipta Kerja berjumlah 812 halaman.
Sementara pada 5 Oktober saat sidang paripurna, beredar naskah draft RUU Ciptaker 905 halaman.
Meskipun ada selisih 93 halaman, DPR mengklaim itu akibat perbedaan format huruf dan ukuran kertas.
Selain selisih jumlah halaman, ada beberapa perbedaan dua draft RUU Omnibus Law Cipta Kerja versi 905 halaman dan versi 812 halaman.
Untuk klaster ketenaga
Ketenagakerjaan, terdapat perbedaan di pasal 79 tentang waktu istirahat dan cuti.
Draft 905 halaman terdapat 5 poin, sementara draft 812 halaman terdapat 6 poin.
Perbedaan juga terlihat di pasal 88A tentang hubungan pekerjaan dan pengusaha.
Pada draft 905 halaman hanya memuat 5 poin, sementara pada draft 812 halaman berjumlah 8 poin.
Pasal 156 yang mengatur tentang pesangon juga terdapat perbedaan.
Pada draft 905 halaman, terdapat kalimat uang pesangon diberikan paling banyak.
Sementara pada draft 812 halaman, frasa paling banyak dihilangkan.
Meskipun ditemukan banyak perbedaan, pimpinan DPR menjamin tidak ada pasal maupun ayat yang diselundupkan.
Sehingga mengubah substansi RUU Omnibus Law Cipta Kerja.